Emosi. Udah keterlaluan. Sabar, Kak.
Sabar, sabar.
Itu adalah agama rahmatan.
Tendang, ojo emosi ya. Sabar, sabar. Bener, bener banget. Jadi inget Dodot, Son. Iya, Kak. Udah, Pak Ustadz. Udah. Wis ya. Ya, sudah dibagiin lah ya.
Semuanya Ustadz minta tenang.
Lukman, semuanya Ustadz minta tenang ya.
Karena Ustadz ingin memberikan pengumuman kepada kalian semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini di pondok pesantren kita.
Akan dilakukan fogging.
Apa itu?
Oh, itu buat nyemprot.
Atau pengasapan untuk nyamuk demam berdarah ya.
Karena kebetulan di dekat pesantren kita.
Ada salah satu warga.
Yang terkena penyakit demam berdarah.
Emang siapa yang kena demam berdarah, Ustadz?
oh benar mbak ustadz
Namanya kalau nggak salah Naya.
Anaknya Pak Riki dan Bu Wanda.
Barusan aja diantar ke rumah sakit.
rumah sakit naya
Oleh Ustadz Musa, Mr. Sergei dan Pak D.
Nah, Ustadz minta sama kalian semua.
Bersihkan kamar kalian masing-masing.
Nah, sekarang Ustadz mau tanya sama kalian semua nih.
Ada yang tahu nggak bagaimana cara pencegahan nyamuk demam berdarah?
Aku lo.
Jadi yang pertama, jangan gantung baju sembarangan.
Tuh, pertama.
Harus membersihkan sampah yang berserakan.
Hayo, siapa yang kemarin nyampah di bawah kolong kasur?
Sobri itu mah.
Apaan sih yang jorok kan kamu.

Lanjut. Aduh, aduh, aduh.
Terus bersihkan tempat sing ono genangan air.
Ke tempat genangan air supaya nyamuk gak bertelur.
Wah, tenang.
Bagus sekali jawabannya Ismail.
Terima kasih Ismail ya.
Betul sekali apa yang dikatakan sama Ismail ya.
Pencegahannya tadi ya.
Sekarang setelah dari masjid, Ustadz minta sama kalian masing-masing untuk membersihkan kamar kalian ya.
Jangan sampai lupa ya.
Yang terpenting adalah kalian itu harus menjaga kebersihan lingkungan ya.
Jadi Ustadz minta setelah dari masjid ini kalian semua harus membersihkan kamar kalian masing-masing ya.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
كن أنت تزدد جمالا.
Tutup, tutup, bukan keluar.
Ih, Indra, tutup, tutup, tutup.
Aduh, Indra, Indra.
Ini loh, benang layangan. Di sini aja nih.
Haikal CS kan?
Haikal, Asun sama.
Sama siapa?
Palingan dia mau isengin kamu, mau jahilin kamu, atau enggak mau jebakin kamu.
Iya, betul banget apa yang dikata Haikal.
Ismail, sini buruan.
Kamu tuh harus nurut sama senior.
Ya wes lah, gak popo.
Biar tak samperin aja.
Yang penting aku.
Sun, ada yang gak beres, Sun.
Kamu tuh harus nurut sama yang
Kata mata.
Ono sing buka dah.
Udah keterlaluan.
Kejahatan itu jangan dibalas dengan kejahatan.
Karena Islam itu adalah agama rahmatan.
Lil alamin, yang mencintai kelembutan dan keindahan.
gak ada yang mau ngapain lagi
Itu trio bemo ya Allah.
Yang penting sekarang udah gak dendam lagi kan ya?
wah tetap dendam dok
Kayaknya mereka main, Pak Ustadz.
Gak mungkin lah yang begitu main.
Tapi bisa jadi si Pade main.
Udah, biar saya ngurus ya.
tunggu di sini ya
Tapi yang kena pecinya.
Haikal, Asun, Mail, Trio Bemo.
Baru tinggal sebentar sama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kalian udah bikin rusuh lagi, bikin onar lagi.
Bikin ribut lagi.
Sekarang kalian maju semua.
Malah mundur sih.
Lagi dikasih tahu jangan mundur.
Mundur lagi. Maju. Malah mundur lagi.
Bapak, bagaimana itu persiapan foggingnya?
Udah siap, udah siap.
Siap, Pak, tinggal dipakai, Pak.
Bagus kalau begitu. Bagus.
Ya, berhubung ini foggingnya sudah sampai.
Dan akan dilakukan penyemprotan.
Suruh keluar dulu dari kamarnya.
Baiklah Ustadz, baiklah.
Kalau begitu saya menuju ruang santriwati dahulu.
Eh, Pak Srikiti.
Apalagi sih Ustadz?
Pasrikiti, santriwan sama santriwati kamarnya sebelah sana.
Gimana, Pak, sudah siap?
Iya Pak, siap Pak.
Kalau begitu Bapak boleh melakukan penyemprotan.
Di sebelah sini aja dulu.
Nanti baru ke arah sana ya, Pak. Iya.
Menurut Lukman nggak sakit?
Jalannya pelan-pelan, Sobri.